Kepolisian Republik Indonesia menyarankan adanya penambahan cuti Lebaran di tahun 2018.
Ya, penambahan tersebut agar bisa mengurai alur lalu lintas di sejumlah titik rawan kemacetan saat arus mudik Lebaran tiba.
Wakapolri Komjen Pol Syafruddin menyatakan kepolisian menerima apa pun keputusan pemerintah terkait penetapan cuti Lebaran bersama.
Sebelumnya pemerintah mewacanakan menambah 3 hari cuti pada 11 hingga 12 Juni dan 20 Juni 2018.
Syafruddin memastikan kepolisian siap mengatur arus lalu lintas khususnya di jalan tol.
Namun kepolisian merekomendasikan penambahan cuti bersama agar mempermudah penguraian lalu lintas.
Iya, tapi ini belum diputuskan. Iya, kita siap saja, mau ditambah oke, ya, tapi lebih oke kalau ditambah.
Karena untuk arusnya bisa lebih pecah ya, arusnya lebih pecah. Walaupun sebenarnya infrastruktur sudah sangat mendukung karena tolnya sudah sampai Semarang.
Tapi ditambah oke, tidak juga sudah siap, tapi lebih oke kalau ditambah.